Kita ke informasi pertama, Presiden Joko Widodo melaksanakan sholat Idul Adha di Bogor, Jawa Barat.
Usai sholat, Presiden juga sempat melihat sapi yang ia kurbankan di sana.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla melaksanakan sholat Idul Adha di lapangan Karebosi Makassar, Sulawesi Selatan.
Didampingi Ibu Iriana Jokowi, Wali Kota Bogor, dan Menteri Sekretaris Negara.
Presiden Joko Widodo melaksanakan sholat Idul Adha 1440 Hijriah di lapangan Astrid, Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Usai sholat, Presiden sempat melihat langsung sapi ongole dengan berat 1,2 ton yang ia kurbankan kepada panitia sholat Idul Adha.
Di Hari Raya Idul Adha kali ini, Presiden berpesan agar masyarakat Indonesia mendorong kesalehan sosial. Muhun.
Agar hubungan antar masyarakat baik di tetangga dan lapisan masyarakat lainnya terus terjaga dengan baik.
Paling penting di hari raya.
Idul Adha ini adalah dari sisi korban, pengorbanan.
Itu adalah dorongan kita untuk melakukan kesalahan sosial.
Yang saya kira di negara kita masih terus harus kita dorong.
Agar seluruh umat bisa melakukan itu dengan baik.
Jusuf Kalla melakukan sholat Idul Adha 1440 Hijriah di lapangan Karebosi Makassar, Sulawesi Selatan. Wakil Presiden Jusuf Kalla mengucapkan
Rasa syukurnya bahwa umat Islam di tanah air masih dapat.
Menjalankan ibadah dengan baik dan hikmat. Kalai juga
Berdoa agar negeri ini tetap baik dalam lindungan Tuhan Yang.
Maha Esa. Saya alhamdulillah dapat hadir pada acara pagi ini setelah bertahun-tahun tidak hadir dalam acara Idul Fitri atau Idul Adha langsung pada ibadahnya. Saya masih teringat pada masa muda mengurus, bagaimana mengurus Idul Fitri dua hari.
Tempat ini setiap tahunnya. Karena itulah saya merasa.
Sangat berbahagia untuk hadir lagi dalam acara yang penting ini. Dan itulah sekali lagi saya
Menyampaikan selamat Hari Raya Idul Adha.
Semoga kita semua selalu diberikan berkah Allah Subhanahu wa taala.
Usai salat Idul Adha, Kalla didampingi Gubernur Sulsel, pejabat Wali Kota Makassar,
Kapolda Sulsel dan Panglima Kodam 14 Hasanuddin menyerahkan sapi kurban milik Presiden Joko Widodo.
Sapi jenis simental seberat 1,2 ton ini diserahkan Kalla kepada Gubernur Sulsel Nurdin Abdullah.
Sementara sapi kurban milik Kalla diserahkan kepada Maskur Yusuf, Imam Masjid Al-Markas Al-Islami.
Tim Liputan CNN Indonesia.